Peboling putra dan 7 peboling putri Indonesia mengikuti pemusatan latihan Asian Games 2018 di Bowling Center Jakabaring Sport City, Palembang.
Mereka menjalani latihan sejak awal Mei 2018 dan akan dievaluasi akhir.
Sehingga 12 atlet di antaranya akan ditetapkan menjadi tim nasional yang akan berlaga pada pesta olahraga negara-negara Asia.
Port City, Palembang. Mereka terdiri 7 atlet putra yaitu Rian Lalisang, Hengki Susanto, Yeri Ramadona, Hardi Rahmadian, Diwan Rizaldi, Fahri Askar, dan Billy M. Islam. Serta 7 pemain putri Tanya Romimper, Putih Armein, Sharon Liman Santoso, Nadia Pramanik, Alisha Nabila, Novi Pang, dan Aldila Indrayati. Para atlet akan diasuh satu pelatih asing dan 4 pelatih lokal.
Purvis Granger asal Seattle, Amerika Serikat yang pernah melatih Filipina dan Malaysia akan membimbing Rian Lalisan dan kawan-kawan.
Sementara itu, menurut Ketua Bidang Pembinaan Prestasi Pengurus Besar Persatuan Bowling Indonesia PBPBI,
Target yang akan dicapai timnas bowling pada Asian Games 2018 adalah satu medali emas.
Kami concern untuk tim ada di tim 6 putra putri, karena memang ini tim 6 putra putri ini adalah event yang pertama kali dipertandingkan di Asian Games. Target berapa medali, Mas? Target sekarang kami masih konsen di 1 medali emas. Insya Allah bisa.
target berapa kali

Para atlet ini senang berlatih di lintasan bowling baru di Bowling Center Jakabaring.
Menurut Rian Lalisang, tempat ini mempunyai lintasan terbaik meski venue tersebut baru saja rampung dibangun.
kita sih di bowling dimna cukup bagus ya
tidak kurang tidak kalah
Cukup bagus ya, tidak kurang, tidak kalah dari standar internasional. Menurut saya udah sangat bagus sekali, hanya nunggu oiling.
Atlet bowling Indonesia telah mengikuti sejumlah uji coba di luar negeri.
Dan kemudian melakukan pemusatan latihan di Jakabaring, Palembang dengan venue bowling center terbaik.
Dari 14 pemain, nantinya akan disaring menjadi 12 atlet.
Mereka diharapkan dapat memenuhi target dua medali emas.
Yang diminta Kementerian Pemuda dan Olahraga.